Sementara itu, kekecewaan para supporter Timnas Garuda Nusantara berlanjut hingga di lapangan hijau.
Meski diperkuat oleh Egy Maulana Vikri, Timnas Indonesia harus mengakui keunggulan Timnas Malaysia 4-3 lewat babak adu penalti.
Timnas Indonesia pun gagal mengulang sejarah juara Piala AFF U19 di tahun 2013 lalu.
Gempuran demi gempuran Garuda Nusantara yang telah diperkuat Egy Maulana ternyata tak mampu menumbangkan kekuatan tim Malaysia dalam semifinal AFF U19 2018 Kamis malam.
Meski telah mendapatkan angin segar di awal babak pertama oleh Egy Maulana yang berhasil menjebol gawang Malaysia.
Namun kedudukan 1-0 untuk Garuda Nusantara tak dapat dipertahankan hingga harus kebobolan di menit 14 dari sepak.
Pojok tim Malaysia. Di babak kedua, berkali-kali Indonesia mendapatkan peluang, namun sayangnya masih belum dapat dieksekusi dengan baik.
Hingga akhirnya adu penalti pun langsung menjadi penentu kemenangan kedua tim.
Permainan tim nasional Malaysia lebih dominan membuat kedudukan 4-3 untuk kemenangan tim Malaysia pun akhirnya tak dapat dibendung.
Meski demikian, pelatih tim nasional Malaysia mengapresiasi permainan tim nasional yang cukup baik dan sportif.
I believe that Indonesian boys were under more pressure because of higher expectations.
Dengan kekalahan ini, tim Garuda Nusantara selanjutnya akan kembali melawan Thailand untuk memperebutkan posisi ketiga dan keempat Piala AFF U19.